Teknik pengambilan gambar dengan objek tak kasat mata.
Awalnya, Misto tak percaya jika air bisa menghasilkan listrik.
Karena di kalangan masyarakat masih menganggap kekak ini sebagai hama.